Warung kopi menjadi target pajak selanjutnya oleh pemerintah kota Surabaya.
Makin menjamurnya warung kopi di Kota Pahlawan inilah yang menjadi alasan pemerintah kota untuk menggenjot pajak dari sektor bisnis ini.
Geliat bisnis warung kopi di kota Surabaya ini kian menjamur beberapa tahun terakhir.
Hampir di setiap sudut kota cukup mudah menemukan warung kopi.
Dengan harga rata-rata 3.000 secangkir, warung kopi biasanya menyasar masyarakat kelas menengah ke bawah.
Namun jangan salah, omset dari bisnis ini bisa mencapai puluhan juta rupiah dalam sebulan.
Hal inilah yang membuat warung kopi dengan omset 15 juta per bulan menjadi target pajak pemerintah kota Surabaya.
Jadi di Undang-Undang 28 sudah jelas bahwa warung itu juga termasuk obyek pajak gitu.
Aturan undang-undang. Jadi kami ini melaksanakan undang-undang, bukan kami memunculkan ini tiba-tiba gitu ya.
Kemudian kalau kenapa sih baru sekarang?
Karena memang marak sekarang ini tumbuh warung-warung kecil ya, seperti warung kopi dan sebagainya.
Dan itu juga pertumbuhannya luar biasa, kemudian omsetnya juga sekarang sudah beranjak naik.
nyatanya tidak semua pengusaha ini berpengaruh
tidak semua pengusaha ini berpengaruh
Tidak semua pengusaha warung kopi tahu tentang rencana pemerintah Kota Surabaya ini.
Minimnya sosialisasi menjadi kendala.
Salah satunya adalah Kastur, lebih 24 tahun ia membuka warung kopi.
Namun, ia belum pernah mendapatkan sosialisasi tentang penambahan pajak bagi warung kopi.
Meski demikian, ia tidak mempermasalahkan jika nantinya aturan itu diberlakukan.
Tergantung pemerintahnya adil nggak.
Kalau keseluruhannya disamaratakan, tergantung penghasilannya, saya juga mau aja.
Bagi konsumen, penerapan pajak di warung kopi inilah yang memberatkan.
Kebanyakan pelanggan memilih warung kopi karena lebih murah.
Sehingga jika ada tambahan pajak, otomatis ada kenaikan harga.
Kalau untuk warkop di jalan-jalan seperti ini saya rasa sih keberatan.
Tapi kalau untuk KPKP ya nggak apa-apa.
Makanya kita selalu pilih ke jalanan kalau ngopi gitu.
Itu terserah pemerintah saja, Mbak.
Yang penting kalau konsumen mau membeli, kalau ada sisa uang itu keberatan saya.
Masalahnya apa? Uang tadi kan cuma 3.000, kalau dikasih sisanya itu yang kurang begitu, Mbak.
Hingga saat ini Badan Pengelolaan Keuangan dan Pajak Daerah Kota Surabaya belum mendata ada berapa warung kopi yang menjadi objek pajak.
Namun tahun ini pemerintah Kota Surabaya akan lebih gencar mensosialisasikan pungutan pajak bagi pengusaha warung kopi.
Ghea Klarissa, Gancar Wicaksono, Surabaya.